Benarkah Indonesia sedang menghadapi ancaman berupa perang ideologi?
Bahkan Presiden Jokowi pun menekankan jangan sampai ideologi impor geser Pancasila.
Apa mana eksplisit maupun implisit yang ingin disampaikan Presiden?
Benarkah ada pihak yang ingin mengganti Pancasila dengan ideologi impor?
Dan kali ini saya sudah didampingi dengan beberapa narasumber yang akan berbincang mengenai hari ini.
Sudah ada Zuhairi Misrawi, anggota tim kampanye nasional TKN Jokowi Maruf.
Selamat malam, Mas Zuhairi.
Selamat malam, assalamualaikum.
Kemudian juga ada Mas Ahmad Fatul Bari, juru kampanye nasional BPN Prabowo Sandi.
Selamat malam, Mas Anang.
Dan juga ada analis politik UIN Jakarta, Mas Adi Praito.
Selamat malam Mas Adi.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Saya langsung aja ke Mas Zuhairi.
Mas Zuhairi, isu mengenai ideologi yang digantikan, kemudian juga pernyataan Pak Jokowi kali ini.
Kenapa tiba-tiba mengeluarkan statement tentang adanya ideologi impor?
Yang bisa menggantikan ideologi Pancasila.
Ada latar belakang tertentu nggak tentang statement ini?
Ya, saya kira memang ini dalam konteks tahun politik ya.
Bahwa demokrasi memberikan ruang kepada perbedaan pandangan antar berbagai pihak yang berkontestasi.
Tetapi sebaiknya kita tidak menyentuh soal ideologi.
Karena ideologi itu merupakan pemersatu kita.
Memperkuat toleransi dan.
Bahwa kita bisa duduk dengan teman-teman PKS, dengan Adi sebagai pengamat.
Itu karena semata-mata Pancasila sebagai common platform.
Nah, oleh karena itu Presiden Jokowi mengatakan supaya kita berhati-hati dengan ideologi impor.
Atau kita sebut dengan ideologi transnasional.
Karena kita lihat ada fakta bahwa infiltrasi ideologi khilafah yang menjelma dalam gerakan Hizbut Tahrir.
Itu juga salah satu hal yang mengkhawatirkan bagi kita semua.
Lalu kemudian juga ada infiltrasi Al-Qaeda.
Melalui jaringan-jaringannya Jamaah Islamiyah.
Lalu bahkan ada infiltrasi ideologi ISIS ya.
Yang kita tahu tahun 2014 mereka melakukan deklarasi.
Jadi tujuannya adalah bagaimana momentum demokrasi ini supaya kita lebih bersahabat.
Pancasila itu kita bisa berbeda pendapat.
Tetapi kita semua Indonesia dan kita semua adalah dalam bahasa Bung Karno itu adalah bagaimana membangun gotong royong di antara semua pihak.
Bahwa ya memang ada tesa, ada antitesa.
Tetapi ada sintesa.
Sintesanya itu adalah Pancasila.
Bahwa ide ide yang kita sampaikan ke publik itu semata mata dalam rangka membangun Indonesia dan dalam rangka menjaga Indonesia.
Mas Ahmad, sebenarnya kalau di Pak Jokowi sendiri ada kebijakan untuk membentuk Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau disingkat BPIP.
Kalau menurut Anda sebenarnya badannya ini tidak terlalu bekerja maksimal.
Sehingga ketakutan akan adanya ideologi yang dikatakan impor tersebut.
Tadi ada dikatakan oleh Mas Suhairi, mulai dari Hizbut Tahrir yang sebenarnya sudah dibubarkan oleh pemerintah.
Kemudian ada ISIS dan beberapa yang lain.
Itu tidak bisa ditangkal dengan badan pembinaan ini.
Ya, pertama mungkin saya merespon dulu tentang pernyataan Presiden ya.
Bahwa hal terkait dengan ideologi.
Tempo, orang yang bertentangan dengan Pancasila.
Sebetulnya secara substantif semua kita pasti sepakat ya.
Tidak ada perdebatan tentang hal tersebut.
Bahkan kalau misalnya kenapa kampanye kampanye kami selama ini juga menyinggung hal hal yang terkait tenaga kerja asing.
Lalu mungkin buruh-buruh dari Cina misalnya dan segala macam.
Itu juga bukan hanya kaitan ekonomi.
Ada juga hal-hal yang terkait dengan ideologi.
Makanya itu pun juga kita khawatirkan.
Nah, mengenai hal hal yang tadi disampaikan.
Misalnya terkait juga dengan badan tadi ya.
Saya rasa itu pun juga sebetulnya kalau memang berjalan dengan baik.
Bagus-bagus saja.
Dan memang dibutuhkan juga.
Tetapi kan selama ini mungkin yang jadi persepsi publik akhirnya.
Memperlihatkan bahwa terkesan badan-badan.
Isu-isu yang diangkat itu bukan hanya bukan serius untuk menangani terkait dengan ideologi-ideologi.
Yang mengkhawatirkan bertentangan dengan Pancasila dan mengancam negara kita.
Tapi justru dijadikan sebagai alat politik gitu.
Yang coba mendegradasi atau mencoba membenturkan dengan kalangan Islam.
Misalnya parpol parpol Islam yang ada.
Dan terkesan akhirnya.
Jadi alat politik.
Nah, ini mungkin yang perlu kita jadikan catatan.
Jangan sampai itu terjadi.
Tapi mengenai hal yang terkait dengan penegasan kita sebagai bangsa.
Berdasarkan Pancasila ini sejarahnya sudah panjang.
Dan kita sudah menjadi konsensus nasional bahkan.
Yang bahkan sebelumnya ini sudah ditetapkan.
Sebelum menjadi Pancasila.
Sebetulnya sejarahnya ada Piagam Jakarta.
Yang ditetapkan dalam Dokuritsu Junbi Chosakai.
Untuk menjadikan Piagam Jakarta.
Sebagai dasar negara.
Tapi dalam PPKI.
Karena kebesaran hati, kelapangan kalangan Islam saat itu.
Karena ada kritikan ataupun juga masukan.
Bahwa dikhawatirkan Piagam Jakarta itu akhirnya membuat kalangan dari timur.
Tidak bisa membangun Indonesia bersama-sama.
Akhirnya kita sepakat bahwa Pancasila menjadi dasar negara kita.
Jadi sebetulnya dari sisi konsensus nasional itu sudah selesai.
Dan tinggal kita mengisinya saat ini.
Dengan hal-hal yang lebih produktif menurut saya.
Kalau yang saya menarik mungkin saya kembali ke Mas Zuhairi.
Kalau tadi Mas Ahmad bilang.
Yang menarik adalah tadi tidak hanya ideologi dalam bentuk pikiran.
Atau ideologi dalam bentuk politik.
Tapi lebih kayak tadi mungkin.
Bagaimana sikap pemerintah terhadap mungkin salah satunya di bidang ekonomi.
Atau banyaknya tenaga asing masuk.
Ya, berkecimpung yang sedikit banyak.
Tidak hanya berdampak terhadap kue ekonomi di negara ini.
Bagaimana statement Anda terkait hal ini?
Sedikit agak menyerempet mengenai ekonomi sendiri.
Ya, memang kalau kita lihat.
Memang ada wilayah yang memang harus.
Soal bagaimana tenaga kerja.
Apakah kedatangan tenaga kerja ini melanggar aturan yang ada.
Dan memang Presiden sudah menjelaskan.
Memang jumlahnya sangat kecil sekali.
Jika dibandingkan dengan warga Indonesia yang bekerja di luar negeri.
Even kalau kita bandingkan dengan warga Indonesia yang bekerja di China misalnya ya kan.
Jadi memang dari segi jumlah itu kecil sekali.
Pangan dan lain lain gitu kan.
To some extent harus diakui.
Sudah dilakukan oleh Pak Jokowi.
Tetapi memang memperhatikan konteks musim dan lain-lain.
Dan kalau kita lihat Pak Jokowi misalnya pakai sneaker.
Itu bikinan orang anak muda Bandung gitu.
Nah, project misalnya.
Itu kan bagian dari bagaimana supaya Mas Adi tidak pakai Adidas dan naik gitu atau.
Atau Onitsuka gitu.
Yang sekarang lagi happening di kalangan kaum milenial.
Saya setuju sekali.
Memang kita harus memperkuat ketahanan produk produk kita.
Tidak hanya kedaulatan.
Kalau kata Ibu Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Tapi adalah ketahanan pangan.
Ketahanan produk-produk dari negara kita.
Dan memang ke depan itu kita usahakan supaya bagaimana warga negara kita itu mendapatkan lapangan pekerjaan.
Kalau kita lihat misalnya sekarang dari dana desa, Mas Adi.
Dana desa sekarang itu kan menciptakan lapangan pekerjaan yang sangat luar biasa.
Beredar angka 80 triliun.
Jadi memang ini perlu harus kita genjot ke depan.
Supaya tidak hanya ideologi yang impor.
Tetapi juga hal-hal yang memang bisa diproduksi oleh kita.
Saya ke Mas Adi.
Mas Adi, kalau yang dikatakan apakah isu mengenai ideologi yang akan diganti?
Kemudian juga adanya masuknya.
Beberapa tadi dikatakan oleh Mas Suhaimi.
Pandangan-pandangan tentang masalah.
Ideologi asing yang dikatakan impor.
Tidak hanya masalah kedaulatan gitu ya.
Itu menarik masih menjadi isu sentral di tahun politik ini.
Saya ingin komentari bahwa ada dua hal.
Pertama dalam konteks demokrasi elektoral.
Seperti yang disampaikan oleh Gusmis.
Jangan sampai kalau hanya ingin jadi presiden itu menghalalkan segala macam cara.
Termasuk ideologi ideologi yang radikalis.
Ini dijadikan sebagai instrumen politik untuk memenangkan kontestasi.
Apa pun alasan itu nggak boleh, mesti di stop.
Yang kedua, dalam konteks negara bangsa yang lebih luas.
Indonesia ini kan baru merdeka sekitar 72 tahun.
Kita mesti belajar banyak dari negara negara yang hancur dan runtuh.
Imperium Romawi, Yunani, bahkan kerajaan-kerajaan Islam itu juga runtuh.
Karena suasana batin kebangsaannya tidak didesain dengan baik.
Ketika Pancasila ini diakomodasi sebagai jalan tengah politik.
Antara kelompok nasionalis dan Islam.
Mesti di situlah kemudian harus clear.
Makanya kemudian dalam Undang Undang Dasar 45, bahkan dalam Undang Undang Pemilu.
Yang nomor pertama itu adalah bahwa.
Kampanye tidak boleh mempersoalkan NKRI dan Pancasila.
Karena dalam demokrasi yang lebih luas, konteks demokrasi elektoral.
Seringkali elit kita ini agak lupa.
Bahwa tautan batik kebangsaan kita ini akan hancur.
Kalau ada sedikit saja upaya upaya untuk mendowngrade dan.
Dalam tanda kutip menafikan Pancasila.
Karena itu menurut saya nih, mumpung ada Mas Patul, partai politik apa pun.
Tidak boleh misalnya mengakomodasi anasir anasir elit orang.
Ataupun ideologi tertentu yang itu juga bertentangan dengan Pancasila.
Dan harus kita katakan nih Mas Fatul, PKS dalam tanda kutip.
Seringkali dituduh sebagai partai yang tempat bernaungnya kelompok kelompok radikal.
Misalnya belakangan ketika HTI misalnya dibubarkan.
Seakan akan HTI ini kalau nggak ke BBB ya ke PKS.
Makanya nanti kemudian kita minta klarifikasi dari Mas Fatul.
Hanya karena persoalan suara, wawasan dan ideologi kebangsaan kita ini digadaikan.
Tapi yang paling penting sebenarnya Mas Yuda di itu semua.
Kalau melihat statementnya Gusmis ini, sepertinya sudah layak untuk jadi jubir presiden.
Baik. Buat kalangan Islam.
Mungkin Mas Fatul mau menanggapi gimana tadi pernyataan ini terkait dengan ideologi yang seperti itu.
Tapi kita akan jeda terlebih dahulu.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami.

Tadi Mas Adi sudah menyatakan bahwasanya seperti apa sebenarnya ideologi ideologi yang harus diwaspadai.
Terutama tadi terkait dengan statement bagaimana nanti PKS sendiri menyikapi hal ini.
Sebenarnya kalau dari sudut pandang Anda nih, Mas Fatul, ideologi impor itu seperti apa sih?
Ya, kalau kita secara
jadi ideologi impor itu seperti apa sih
Istilah ideologi impor sih sebetulnya kita bisa perdebatkan macam-macam ya.
Bahkan kaitannya bisa ke mana-mana tuh.
Kita sebut komunisme, misalnya kita sebut liberalisme.
Dan kalau kita kaitkan dengan pemerintahan bahkan bisa kena juga gitu.
Pemerintahan sekarang yang mungkin kemarin membuka daftar negatif investasi untuk investasi asing masuk.
Misalnya itu kalau kita mau perdebatkan secara ideologis itu bisa masuk tuh.
Dengan ideologi impor yang dimaksud Presiden Jokowi sendiri.
Sehingga Presiden Jokowi justru membicarakan apa yang dia keluarkan dengan kebijakannya.
Nah, tapi kalau misalnya terkait dengan yang tadi Mas Adi sampaikan ya.
Saya ingin sampaikan bahwa ya demokrasi itu kan membuka ruang bagi publik siapa pun itu.
Tidak dilihat dari agama apa, apalagi bahkan latar pemahaman dia seperti apa.
Tapi ketika dia berada sebagai warga negara, maka dia harus mematuhi peraturan jelas.
Tapi hak sipil politiknya juga tidak dibatasi.
Jadi kalau misalnya kemarin HTI.
Dibubarkan karena dianggap bertentangan dengan Pancasila.
Dan itu sudah keputusan hukum.
Semua kita hormati.
Tapi orang orang HTI sebagai publik di Indonesia, sebagai warga negara yang dijamin hak konstitusinya.
Itu mereka dibebaskan untuk berpolitik gitu.
Dan kalau di PKS sendiri sebetulnya teman-teman HT saya rasa belum ada yang masuk ke PKS ya.
Ada sebagian yang saya belum tahu rinciannya.
Tapi mungkin sebelumnya kan disampaikan seperti itu.
Yang kemarin jadi pengacara HTI sebetulnya justru masuk ke timnya Gusmis gitu.
Prof Yusril gitu kan.
Kalau kita mau perdebatkan hal itu sebetulnya bisa saja.
Tapi yang jelas kalau misalnya itu terkait dengan hak individu, hak politik orang.
Dan sudah disampaikan juga deklarasi universal HAM yang menjamin hak sipil politik di Indonesia sudah diratifikasi.
Dan mereka pun juga bebas sebetulnya.
Tapi kalau misalnya terkait dengan lembaga yang mereka bentuk bertentangan.
Itu semuanya sudah clear.
Sebetulnya kita hormati semua keputusan hukum gitu menurut saya sih.
Itu sudah clear semua.
Saya ke Gusmis.
Gusmis, kalau tadi Mas Fatul bilang salah satu ideologinya ideologi komunisme.
Dan Pak Jokowi berulang kali mengatakan bahwasanya dia pribadi, keluarga tidak ada kaitan dengan komunisme.
Bahkan tadi statementnya juga ada.
Pak Jokowi mengenakan hal ini ketika kemarin dia juga melontarkan statement mengenai ideologi import.
Lalu kenapa statement ini kembali lagi diungkapkan?
Apakah ini merupakan salah satu bentuk ideologi import yang boleh jadi masih
Isunya masih cukup seksi gitu ya.
Yang bisa dijadikan komoditi gitu untuk campaign atau seperti apa?
Ya memang kalau kita lihat ada spanduk ya yang menolak calon presiden dari PKI dan lain-lain yang agak viral belakangan.

Bahwa ada pihak-pihak memang yang mengamplifikasi isu PKI ini.
Tidak hanya sekedar PKI dalam konteks umum, tetapi PKI dalam konteks presiden kita.
Nah, oleh karena itu presiden memang punya hak untuk menjelaskan kepada publik dan saya berpesan supaya ya hindari fitnah-fitnah terhadap presiden.
Karena saya kira pasti akan mengganggu tidak hanya pribadi presiden tetapi juga keluarga dari presiden itu.
Nah, tentu kalau kita lihat tentang kelompok kelompok ekstrim yang anti Pancasila itu juga berdasarkan data.
Jadi kita PDI Perjuangan, PKS ini harus berjuang betul.
Seperti yang dikatakan oleh Kiai Ma'ruf bahwa.
Pemilu tanggal tahun 2024 itu kita sudah selesai soal kita punya ketahanan ideologi.
Tidak ada lagi yang menyoal atau bahkan mengubah ideologi Pancasila.
Sehingga tahun 2025 tahunnya kita, Mas Hadi ya.

Itu betul-betul kita konsentrasi kepada bagaimana pembangunan Indonesia.
Dalam konteks ekonomi, dalam konteks politik, demokrasi, dalam konteks kebudayaan.
Maka oleh karena itu Presiden mengatakan.
Momentumnya, startnya adalah sekarang.
Kalau kita sekarang fokus memperkuat ketahanan ideologi Pancasila.
Maka nanti puncaknya tahun 2024 kita sudah bisa fokus untuk pembangunan Indonesia.
Setelah kita lihat infrastruktur sudah mulai ada.
Desentralisasi mulai kuat.
Lalu kemudian desa-desa.
Itu kan luar biasa kalau kita lihat pembangunan pada tingkat desa gitu.
Saya dengan Mas Adi dari satu kampung di Sumenep gitu.
Dulu mobil saya itu parkir untuk sampai ke rumah.

dulu mobil saya itu parkir untuk sampai ke rumah
Ke depan rumah gitu.
sekarang itu bisa masuk mobil saya ke depan rumah gitu
Ada 100.
150 ribu jalan desa dibangun.
Jadi kalau desa ingin dibangun, saya kira Indonesia sudah dibangun.
Saya ke Mas Adi.
Mas Adi, menarik tadi ada pertumbuhan dari adanya paham ataupun adanya perspektif mengenai ideologi selain Pancasila.
Sebenarnya mengapa hal ini terjadi?
Apakah memang ideologi Pancasila?
Ideologi yang tidak dianggap lagi relevan sehingga harus dilakukan perubahan, harus lebih mengikuti kebutuhan dan keinginan zaman, seperti apa ini?
Kalau dalam studi studi empirisnya, kelompok Islamis atau kelompok kelompok yang tetap ingin menarasikan Indonesia sebagai negara agama.
Negara Islam kira kira begitu. Ini terus berderut.
Dia selalu hidup sekalipun Indonesia sudah declare adalah Pancasila.
Kita ingat 17 Agustus kita merdeka, Bung Karno dan Bung Hatta menyatakan NKRI.
Nkri dan Pancasila adalah ideologi dan dasar negara.
Tapi tanggal 18 Agustusnya kelompok kelompok Islam masih berdebat bahwa negara kita ini masih belum final, belum selesai.
Ada keinginan keinginan misalnya bahwa Indonesia harus kembali pada syarat Islam.
Makanya kemudian Piagam Jakarta itu lalu dibunyikan.
Termasuk soal apakah presiden Indonesia ke depan harus Islam atau tidak.
Itu perdebatan perdebatan yang belum selesai sampai sekarang.
Dalam konteks demokrasi elektoral, ketika pilkada dilaksanakan secara langsung 2005.
Itu juga muncul kelompok kelompok Islamis memanfaatkan kanal demokrasi yang cukup terbuka.
Mungkin teman teman akademisi dan peneliti menyebutnya sebagai ini ada free rider.
Penunggang gelap, penumpang bebas yang kira kira membutuhkan tenaga mereka untuk memenangkan kontestasi elektoral.
Maka ketika 2015 sampai 2010, 2013 banyak peraturan peraturan daerah berbasis syariah atau perda syariah itu juga ditengarai.
Sebagai bagian dari kompromi politik kelompok kelompok Islamis yang.
Tetap ingin menerapkan ajaran ajaran syariah, terutama syarat Islam di Indonesia.
Ini yang menurut saya harus diwaspadai.
Bahwa orang tinggal di Indonesia tapi mimpi dan hidupnya seperti di Timur Tengah.
kan kira kira begitu

Pertama mungkin kita sebagai bangsa ya yang sudah.

Dan menurut saya di generasi milenial sekarang ataupun juga kalangan politik.
Yang ada juga perlu kembali membuka sejarah panjang bangsa kita.
Demokrasi kita ini dibangun dengan berbagai latar ya.
Bahkan mungkin kalau kita meminjam istilah Amerika, kita seperti melting pot.
Jadi banyak latar-latar di Indonesia yang akhirnya membangun bangsa ini dengan latar masing-masing.
Tapi sebetulnya yang kita kedepankan adalah persatuan.
Dan juga yang kedua, dia ingin mencapai tujuannya dengan cara yang benar.
Sesuai dengan aturan, demokratis, dan sebagainya.
bahkan kalau tadi saya singgung mengenai bahwa kita harus memiliki kekuatan
awal Pancasila dibuat misalnya.
Kan diawali dengan Piagam Jakarta sebagai kesepakatan di badan BPUPKI gitu, Dokuritsu Joint Sakai.
Dan akhirnya ketika di PPKI disepakati menjadi Pancasila menghapus kewajiban menjalankan syariat Islam bagi pemeluknya.
Walaupun itu sebetulnya bukan mengikat bagi seluruh warga negara Indonesia, hanya pemeluknya gitu.
Tapi dengan kelapangan kalangan Islam itu akhirnya dihapus.
tetapi perkembangan politiknya juga kalau di indonesia
Tapi perkembangan politiknya juga kalau.
Kita lihat sejarahnya kan panjang ya.
Memang ada perdebatan mengenai ideologi itu.
Kembali ingin diterapkan misalnya.
Bahkan mungkin yang ingin menerapkan di era Soeharto dulu saat itu justru yang sekarang ada di partai pendukungnya Pak Jokowi nih, P3.
Yang dulu saat itu sering mendorong tentang Piagam Jakarta.
Dan menurut saya sih sebetulnya kita sebagai bangsa yang sudah panjang sejarahnya, sudah matang dan sudah.

Semua hal yang kita dudukan perkaranya dalam forum yang demokratis.
Itu sah sah saja.
Perkara nanti misalnya.
Bahkan mungkin kalau misalnya kita bicara perda yang berdasarkan basis syariah dan segala macam.
Kalau kita mau buka ke publik, sebetulnya partai mana yang mengusung juga banyak partai yang berasal dari partai-partai yang latarnya bukan partai Islam.
Bahkan banyak juga yang partai yang nasionalis dan yang bukan punya latar Islam.
Tetapi lepas dari hal itu semua, saya ingin menyampaikan bahwa kita mendebatkan Pancasila ini sebetulnya kita perlu evaluasi juga.
Seberapa paham sih bangsa kita, apalagi generasi muda ya, tentang Pancasila.
Bisa jadi mungkin di antara mereka ada yang nggak hafal Pancasila.
Apalagi memaknai secara mendalam tentang makna Pancasila.
Dan ini sebetulnya menjadi catatan kita.
Nah, sebetulnya kalau misalnya tadi ada badan yang dibuat oleh Presiden Jokowi, saya sih menyambut baik ya.
Kami menyambut baik.
Tinggal bagaimana badan itu juga punya peran yang cukup besar untuk membangkitkan lagi semangat kita berbangsa, semangat persatuan.
Dan mengisi ruang-ruang publik ini dengan hal-hal yang.
Lebih produktif sebagai bangsa yang merdeka berdasarkan Pancasila.
Karena runutan isi Pancasila itu kan luar biasa ya. Kita.
Tujuan negara kita bahkan tercantum dalam Pancasila, dalam pembukaan Undang Undang Dasar.
Dan bahkan mungkin bisa disebut pembukaan undang dasar kita, Pancasila kita ini menjadi contoh buat dunia internasional gitu.
Dalam sisi persatuan, bahkan cita-cita mulia sebagai sebuah bangsa.
Menurut saya ini menjadi catatan penting juga.
Kalau ke Gusmis, kalau kita ingat mungkin setahun 2 tahun lalu ada hashtag saya Pancasila gitu.
Pak Jokowi juga begitu kemudian jadi viral ya, jutaan orang menggunakan.
Kemudian juga Pak Jokowi juga menginisiasi Hari Pancasila sendiri sebagai libur nasional bahkan.
Sebenarnya kenapa hal ini selalu didengungkan oleh Pak Jokowi?
Apakah memang tadi Anda katakan di awal ini adalah tahun politik?
Sesuatu yang berbau perbedaan ideologi itu bisa mengancam lebih masif dibandingkan mungkin beberapa tahun sebelumnya.
Ya, tadi Mas Hadi mengeluarkan satu istilah yang baik, yaitu demokrasi yang kebablasan atau kebebasan yang kebablasan.
Penunggang penunggang gelap dalam konteks free rider ini.
Nah, kalau kita lihat memang dalam 10 tahun terakhir ini kita terlalu bebas memberikan kebebasan kepada kelompok untuk berekspresi.
Sebagai bagian dari komitmen kita kepada hak asasi manusia.
Sehingga kita lihat kelompok kelompok seperti Hizbut Tahrir itu bisa masuk ke semua ranah.
Itu di Jakarta.
Besar sekali, Mas.
Itu survei.
Itu catatan sekali.
Dia masuk kampus-kampus.
Dulu UIN kampusnya Mas Adi itu nggak kebayang.
Gak kebayang itu pikiran-pikiran khilafah itu masuk.
Itu ternyata berkembang juga di UIN ya.
Kalau kita bilang IPB atau UNAIR atau ITB atau UGM itu kan luar biasa.
Jadi memang ini semacam evaluasi.
Dan Pak Jokowi kalau kita lihat dalam.
Kampanye 2014 itu soal Trisakti Bung Karno, yaitu kedaulatan dalam bidang politik, kemandirian dalam bidang ekonomi, dan kepribadian dalam kebudayaan.
Lalu tentang bagaimana memperkuat ideologi Pancasila dan toleransi.
Oleh karena itu dibangunlah Badan Pembangunan Ideologi Pancasila.
Yang secara khusus melakukan pengaruh utamaan atau mainstreaming Pancasila itu.
Nah, sekarang kemudian muncul wacana bagaimana mata pelajaran PMP itu.
Intinya adalah pendidikan moral Pancasila itu tidak hanya dihafal, tetapi dipraktekkan dalam kehidupan nyata.
Berarti diimplementasikan itu ya.
Jadi memang darurat sebenarnya soal ideologi ini.
Dan kemudian ada gerakan gerakan yang kita sebut sebagai gerakan penumpang gelap.
Maka saya kira tadi himbauan dari PKS supaya kita sadar sejarah.
Inti dari Pancasila itu.
Titik temu.
Ya kalau titik temu itu kelapang dadaan.
Jiwa besar yang ada itu umat Islam sebenarnya harus diakui.
Bagaimana umat Islam menerima permintaan dari warga kita di timur.
Ya untuk Pancasila itu.
Jadi bagaimana jiwa besar umat Islam Indonesia, terutama NU Muhammadiyah.
Dan kelompok kelompok yang lain itu memang harus diapresiasi.
Jadi masa depan Pancasila itu sekali lagi tergantung kita umat Islam.
Menarik ini bicara mengenai masa depan Pancasila oleh umat Islam.
Mas Adi, nanti saya akan bertanya terhadap hal ini.
Terkait terutama bagaimana implementasinya ya nanti di akar rumput.
Tentang tadi apakah masih perlu ada PPKN mungkin zaman sekarang.
PMP ataupun penataran P4 bahkan ya.
Terkait bagaimana membuat kita semakin solid dan menerapkan ideologi Pancasila dalam kehidupan seharian.
Kembali tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih di CNN Indonesia Prime News.
Tapi terlebih dahulu kita simak pernyataan Presiden Jokowi terkait dengan adanya ideologi impor yang bisa jadi mengancam ideologi Pancasila.
Kita simak berikut ini.
Sampai ideologi-ideologi impor, ideologi-ideologi dari luar mendapatkan ruang untuk menggeser Pancasila.
Yang akhirnya hanya akan mengoyak negara kita, Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Mengoyak merah putih dan mengkhianati cita-cita kemerdekaan bangsa Indonesia.
Tidak cukup membela negara hanya dengan berorasi.
Tidak cukup hanya dengan mengumpulkan massa.
Membela negara harus dilakukan dalam berbagai bentuk kerja nyata.
Dalam membela negara bisa dilakukan melalui berbagai bidang, berbagai profesi, isu.
Presiden Jokowi itu PKI.
Akhir-akhir ini banyak spanduk-spanduk seperti itu.
Saya sudah 4 tahun ini sabar, sabar, sabar.
Saya diem, nggak menjawab itu bukan apa-apa.
Saya diem dulu aja.
Tetapi sekarang saya harus menjawab.
PKI itu dibubarkan tahun 65, tahun 66.
Saya lahir itu tahun 61.
Umur saya baru 4 tahun.
Apakah ada balita PKI?
Apakah ada PKI balita?
Cara-cara berpolitik yang tidak beretika seperti itu harus dihentikan.
Itu merusak cara-cara kita dalam berdemokrasi.
Ya, kalau kita lihat tadi seperti apa sebenarnya narasi politik dari komunikasi yang
Sampaikan oleh Pak Jokowi mungkin ke Mas Adi terlebih dahulu sebelum kedua panelis yang lain.
Saya kira jelas Pak Jokowi.
Kalau sebelum Pak Jokowi itu relatifly narasi kebangsaannya.
Artinya tidak mau ngambil resiko dengan kelompok kelompok yang memiliki satu irisan ideologi yang bertentangan dengan Pancasila.
Maka kelompok kelompok Islamis, kelompok Salafis, bahkan HTI.
Itu cenderung mampu berpenetrasi dalam kanal kehidupan.
Di sekolah, di masjid, bahkan di kampus kampus yang dikenal moderat seperti UN.
Juga sudah mulai ada kanal pemikiran pemikiran yang setuju dengan ide khilafah dan seterusnya.
Tentu dalam konteks negara kebangsaan kita ini perlu diwaspadai.
Karena orang sudah merasa tidak penting.
Merasa tidak menghargai Pancasila sebagai common platform perjuangan bangsa Indonesia ini, Mas Yuda.
Itu artinya mindset dan pola pikirnya Pancasila ini sudah dianggap selesai dan dianggap gagal.
Maka perlu anasir anasir ideologi lain yang relatif lebih menjanjikan.
Maka ide ide khilafah itu kemudian dijanjikan.
Khilafah itu yang kemudian diterima oleh banyak kalangan.
Tapi kalau bicara melihat risetnya Kemendagri.
Guru guru SD, SMA, SMP di Indonesia.
Itu tidak setuju dengan Pancasila.
Bahkan studi yang terbaru dilakukan oleh teman teman CSRC UWN.
Bahwa anak anak muda memiliki kecenderungan untuk setuju dengan paham di luar Pancasila.
Artinya itu perlu dinarasikan.
Pancasila itu adalah sesuatu hal yang sangat prinsipil.
Diperjuangkan untuk konteks kebangsaan kita.
Bukan hanya untuk kepentingan demokrasi elektoral.
Itu yang kemudian saya singgung di awal.
Kita jangan pernah terlena bahwa Indonesia itu sudah selesai.
Kita jangan pernah terlena bahwa Pancasila dan negara ini sudah selesai.
Jadi tidak perlu dilawan.
Kalau bukunya Yudi Latif kan saya kira cukup bagus ya.
Bahwa Pancasila ini adalah satu proses yang menyejarah.
Karena itu eksistensinya perlu dirawat.
Artinya apa? Bahwa tak ada ideologi ideologi lain yang boleh mempertentangkan itu di Indonesia, mas.
Karenanya menurut saya penting ke depan.
Kalau kita melihat Indonesia sebagai satu sistem politik.
Maka anasir ideologi apa pun selain Pancasila.
Itu harus ditolak dengan cara apa pun.
Mereka menumpuk ataupun mereka mengakomodir kelompok kelompok free rider ini.
Sehingga mereka menjadikan apa pun untuk menang.
Maka saya melihat perda syariah.
Itu adalah cara yang paling nyata bagaimana kelompok kelompok salafis.
Kelompok Islam yang agak sedikit radikal ini.
Memampatkan momen momentum untuk menghidupkan ideologi ideologi kembali.
Jangan itu terjadi pada pilpres 2019.
Mas Fatul, Anda setuju dengan statement dari Mas Adi?
Terkait dengan ideologi terutama tadi.
Mungkin perda syariah, kemudian juga tadi Pak Jokowi mengatakan.
Aksi orasi orasi itu tidak penting kalau memang malah justru mengoyak ideologi.
Ya, kalau pertama, kalau mengenai perda syariah itu kan.
Sebetulnya nggak ada perda syariah ya.
Jadi mungkin di Aceh mungkin yang memang mereka menerapkan syariah.
Yang ada sebetulnya hasil.
Proses pembentukan peraturan dalam mekanisme demokrasi di DPRD dan sebagainya.
Bahkan kalau misalnya.
Tapi kalau misalnya kita mau singgung bagaimana bangsa ini mengakomodir.
Kepentingan-kepentingan syariat masyarakat.
Sebetulnya itu juga sudah diakomodir.
Jadi kalau kita mau bilang itu.
Undang-undang perkawinan kita memang undang-undang apa kan?
Itu juga terkait dengan syariah.
Bank-bank yang berdiri dan menjadi ujung tombak juga dalam perekonomian kita.
Bank-bank syariah itu juga syariah juga.
Jadi kalau kita perdebatkan syariah nih.
Zakat itu kan semua syariah.
Jadi sebetulnya kita mau taruh itu dalam konteks apa?
Karena memang Indonesia yang begitu besar itu menampung semua kepentingan masyarakatnya.
Dan termasuk masyarakat muslim.
Bahkan yang menjadi perumus Pancasila sendiri pun juga sebagian besar kalangan Islam.
Kalau kita kenal namanya Ki Bagus Adikusumo.
Kasman Singodimedjo.
Mungkin belum banyak orang.
Tidak banyak orang yang tahu bahwa mereka itu kalangan Islam.
Dari kalangan Islam untuk membentuk itu.
Jadi sebetulnya kita perlu dudukan dulu seperti apa.
Hal-hal yang terkait dengan tadi.
Sebetulnya kalau misalnya kita perdebatkan yang mengkhawatirkan.
Yang mengarah kepada aksi-aksi terorisme.
Nah, itu sebetulnya yang harus kita perangi.
Bahkan kalau yang dikatakan Gusmis tadi mengenai riset.
Atau bahkan yang dikatakan ada PNS, guru dan segala macam.
Nah, itu dijadikan catatan.
Padahal itu kan di instansi pemerintah itu sendiri.
Seharusnya jadi evaluasi.
Evaluasi penting dong bahwa.
Institusi negara saja bahkan sudah ada yang anti Pancasila.
Makanya sebetulnya kita dudukan kembali.
Pancasila ini dalam hal apa?
Kalau dalam hal sebagai instrumen politik kan kita sudah jelas ya.
Jangan sampailah kata-kata saya Pancasila.
Dan lain sebagainya itu.
Akhirnya dialamatkan dengan konsentrasi politik.
Kalau misalnya kita mau kaitkan bahkan.
Aidit pun yang PKI dulu menyebut dia membela Pancasila.
Dan orang yang mengkritik misalnya pemerintahan disebut anti Pancasila.
Ini kan sebetulnya agak salah.
Itu sesat pikir juga sebetulnya.
Jadi kita dudukan secara bijak sebetulnya.
Memang kepentingan bangsa ini untuk menjaga persatuan.
Menjadikan Pancasila itu dasar negara kita dalam bernegara.
Baik dari sisi kehidupan masyarakatnya.
Atau bahkan yang lebih luas tentang kesejahteraan.
Yang diharapkan dari Pancasila itu sendiri.
Dan juga kita bangun kembali fondasi ini secara baik.
Tapi kalau pernyataan Presiden Jokowi saya rasa sih.
Khawatir offset saja nih saya kira nih.
Karena apa namanya ideologi impor ini makanya perlu diperjelas apa gitu.
Anda setuju nggak dengan pernyataan dari Mas Fatul mengenai akan offset?
Ada satu rumus dari oposisi.
Semua dari presiden tidak ada yang benar.
Atau diragukan, diragukan. Kita hormati lah.
Tadi salah satunya kalau ideologi Pancasila jangan dipolitisi gitu.
Bagaimana juga tanggapannya?
Kita tidak sedang ingin mempolitisi ideologi Pancasila.
Tetapi kita ingin supaya kita bersama sama bahwa.
Ini yang namanya pilpres atau demokrasi itu hajatan 5 tahunan.
Tapi Pancasila itu adalah hajatan yang bersifat abadi.
Karena itu adalah sekali lagi adalah kalimatun sawa.
Adalah kesepakatan bersama kita sebagai sebuah bangsa. Bahasa Quran ya,
Jadi oleh karena itu menurut saya memang ada garis di mana kita harus hati-hati ya.
Terkait dengan pilpres ini supaya.
Pancasila itu tidak menjadi korban dari pertarungan demokrasi yang begitu sesaat.
Dan bernuansa konfliktual begitu.
Jadi pesannya adalah mari kita justru bagaimana kata Buya Syafi'i itu.
Bagaimana menjadikan Pancasila itu bisa diimplementasikan, bisa diamalkan.
Terutama sila kelima, yaitu keadilan sosial.
Jadi kita berharap sebenarnya perdebatan itu justru bagaimana menerjemahkan setiap sila-sila.
Dalam kebijakan kebijakan yang real yang nanti masyarakat mendapatkan keuntungan dari kampanye itu.
Bukan justru bermain mata dengan kelompok kelompok yang mempunyai agenda untuk mengganti Pancasila.
Itu yang kita khawatirkan.
Beberapa isu isu politik sara yang politik identitas yang muncul belakangan ini itu kan sangat mengerikan sekali ya.
Bagaimana member dakwah digunakan sebagai member politik.
Bagaimana surban keagamaan menjadikan surban politik.
Jadi menurut saya ini sudah keterlaluan sekali.
Jadi intinya adalah kembali bagaimana mengimplementasikan Pancasila dalam kehidupan sehari-hari.
Saya berharap bagaimana perdebatan antara pasangan 01 dan pasangan 02 bagaimana menerjemahkan Pancasila.
Bukan bagaimana menggoyang Pancasila.
Terima kasih atas waktunya.
seperti ini closing statement yang sudah diwakili oleh gus wiss
Mau terakhir.
Sedikit sekali waktu ya buat.
Saya ngajar Pancasila itu hampir 4 kelas.
Kalau itu bukan mata kuliah wajib.
Itu hampir mahasiswa nggak mau ngambil mata kuliah ini.
Ini tentu ini darurat.
Dan banyak yang nggak ngerti Pancasila itu apa.
Nah, itu dia.
Makanya kemudian BPIP dan seterusnya itu penting sebagai institusionalisasi nilai-nilai Pancasila.
Tapi jangan hanya berhenti di situ.
Bahwa kelompok petani, nelayan, dan buruh juga harus paham apa itu Pancasila.
Bukan hanya dijadikan satu instrumen untuk kontestasi elektoral.
Menarik sekali itu.
Pancasila tidak hanya dijadikan perdebatan dan instrumen untuk elektoral dan untuk mendapatkan simpati dari para pemilih.
Terima kasih atas waktunya bersama kami.
Hari ini teman-teman dan juga mas-mas kalian.
Cnn Indonesia Prime News.
Segera kembali tetaplah bersama kami.